Yang selama ini telah durhaka ya Allah.
Rabbana dalam anfus.
Wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Tumben lo pagi-pagi udah bangun.
Biasanya molor.
Gue belum tidur kah?
Gue prihatin sama keadaannya.
Pak Priyatna dan istrinya.
Ya di hari tuanya.
Mereka ngejalanin hidup serba seadanya.
Cuman berdua kah?
Padahal mereka punya anak yang sukses.
Kenapa ya Pak Handoyo itu nggak nyuruh orang tuanya?
Untuk tinggal di rumah dia aja.
Apa dia malu punya orang tua yang miskin?
Gue gak mau, Kak.
Hal serupa terjadi.
Nomor teleponnya Pak Handoyo.
Lu dapet dari mana?
Tapi apa dia mau dengerin gua?
Ya, mudah-mudahan aja.
Mudah-mudahan aja dia bisa.
Terenyuh hatinya sama semua omongan lu, Dim.
Tapi kalau dia nggak dengerin gue.
Yang ada ntar gue emosi.
Ya lu jangan emosi dulu dong.
Apa-apa tuh diomongin baik-baik.
Lo harus belajar.
Kalau misalnya lu tuh emosi terus.
Masalahnya itu nggak selesai.
Malah jadi runyam.
Juga sih ya.
Mudah-mudahan gue bisa ya.
Lo harus bisa.
Ini saya Dimas.
Oh, kebetulan kamu nelpon.
Om sudah tahu semuanya dari Ricky.
Om kasih tahu ya.
Sebaiknya kamu urus saja orang tua kamu sendiri.
Nggak usah ikut campur urusan orang lain.
hah gak penting lah
Ada apa, Nak?
Bicara sama dia itu sia-sia.
Karena dia sudah merasa tidak punya orang tua lagi di sini.
Pak, keadaannya ibu bagaimana, Pak?
Hari ini dia tes darah dan urin.
Sudahlah, ayo kita masuk.
Sepeda tua itu banyak menyimpan kenangan-kenangan.
Maksud Bapak kenangan Bapak sama Ibu.
Sepeda itu telah menemani hari-hari Handoyo menimba ilmu.
Sepeda yang diambil oleh Bu Parti itu.
Adalah saksi perjuangan menghantarkan Handoyo.
bapak apa yang kamu lakukan
Masih ingatkah Bapak pada sepeda tua saat masa kecil dulu?
Sepeda itu sudah sangat berjasa mengantarkan Bapak.
Ke jenjang kesuksesan.
Yang Bapak rasakan sekarang.
Dan apakah Bapak tahu di mana sepeda itu sekarang?
Kemarin sepeda itu sudah dibawa orang.
Untuk membayar hutang.
Bapak mungkin bisa membeli ratusan sepeda yang lebih bagus.
Tapi sepeda tua itu memiliki jasa yang tak ternilai harganya.
Kalau Bapak masih peduli terhadap jasa-jasanya.
Tebuslah sepeda itu.
Agar kesuksesan Bapak di dunia akan membawa

apa yang sudah hamba lakukan
hamba sudah menjadi anak yang durhaka
Assalamualaikum warahmatullahi.
Ampunilah dosa-dosa hamba, ya Allah.
Yang selama ini.
Telah durhaka, ya Allah. Sangat durhaka.
Nak Raka dan Nak Dimas.
Kalian anak-anak muda yang berhati mulia.
Saya jadi gak enak dipuji terus.
Harus bagaimana caranya berterima kasih kepada kalian?
Nak Raka dan Nak Dimas.
Sudah rela menunda perjalanan.
Demi orang tua-tua seperti kami.
Kami berdua seneng kok.
Maafkan kamu, Nak.
Ada yang mau saya sampaikan.
Di sini.
Pak.
Aku

Raka, ntar kalau lu bosen sama motor ini,
Jangan dijual ya.
Ntar gue simpan buat anak gue, oke?
Enak aja, motor ini gak akan gue jual sampai kapan pun.